Pereli-pereli tanah air memberikan kado spesial untuk hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Memen Haryanto ini menjuarai ajang Asia Cross Country Rally 2023 kelas bergengsi T1G alias mobil 4x4 berbahan bakar bensin.
Sementara pereli Indonesia lainnya yaitu Tubagus Muriansyah di naik ini podium di urutan kedua pada kelas T1 Diesel.
Catatan positif juga ditorehkan oleh Lodi Natasha dan Sasti Laksamana yang turut meraih juara 2 di kelas perempuan.
Pereli senior Indonesia Memen Haryanto dari tim Indonesia Cross Country yang mengendarai Toyota Hilux.
Bersama co-driver Bukhari Rimasha dan Poppy Pat.
Chonlanat dari Thailand berhasil menjadi juara di kelas T1 Gasoline pada ajang rally lintas negara sejauh 2000 km dari Thailand hingga Laos.
Alhamdulillah dengan perjuangan yang luar biasa dari awal, SS ngalamin kejadian problem dengan fuel pump padahal sudah leading.
Ngalamin kejadian juga kebalik mobilnya. Akhirnya bersusah payah dengan segala macam cara untuk berjuang dan pada akhirnya hari ini saya finish.
Di leg terakhir.
Leg 6 dengan juara 1 di kelas T1G.
Satu kebanggaan buat saya dari tim Indonesia Cross Country Rally Team buat Indonesia.
Sementara dari kelas T1D yang berbahan bakar diesel,
Pereli tanah air lainnya, Tubagus Murin Syahdi dari Toyota Gazoo Racing Indonesia juga naik podium setelah menjadi juara kedua di ajang Rally Asia ini.
Alhamdulillah juara kedua. Terima kasih atas supportnya dari tim.
Mobil juga sudah.
Finish dengan baik.
Mudah-mudahan tahun depan kita bisa bergabung.
Tak hanya itu, di momen HUT ke-78 Republik Indonesia, pereli perempuan Lodi Francis Natasha dan co-driver Sasti Laksamana.
Yang sempat mengalami kerusakan pada mobilnya juga berhasil menyelesaikan balapan hingga titik akhir dan meraih posisi kedua.
Capaian ini sekaligus mencatatkan nama Lodi dan Sasti sebagai perempuan Indonesia pertama.
Yang berlaga di ajang Rally Asia.
Yang digelar selama 6 hari pada
yang berlagak di ajang raya indonesia

Tim Liputan CNN Indonesia.